Sekolah Holmgren, sekolah elit yang menjadi sekolah favorit bagi para konglomerat di Swedia.
Namun dibalik itu semua ada banyak kasus seperti perundungan dan tindakan asusila.
Yang bahkan sampai menimbulkan kematian di sekolah tersebut.
Namun pihak sekolah menutupi kasus tersebut agar reputasi sekolah tidak hancur.
Membangun suatu bangsa atau negara. Di lain sisi, seorang siswa harus bisa beradaptasi dengan lingkungan sekolahnya karena banyak hal yang dapat seorang siswa temukan di sekolah, mulai dari kepribadian dan strata sosial yang berbeda.
Terkadang hal demikian dapat memicu suatu permasalahan, seperti kekerasan atau perundungan yang bahkan dapat berujung hingga kematian.
Salah satu kasusnya adalah seorang siswa SMK Taruna Palembang.
Yang tewas setelah mengikuti masa orientasi siswa atau MOS di sekolahnya.
Hal demikian juga terjadi di salah satu sekolah bernama Holmgren.
Sekolah elit swasta di Swedia, strata sosial menjadi pemicu adanya geng atau perkumpulan yang ada di sekolah itu.
Salah satunya adalah Klub.
Sebuah perkumpulan rahasia siswa terpilih.
Pada malam awal ajaran baru, Klub Zebra akan merekrut dua orang anggota baru.
Namun naasnya, pada keesokan harinya salah satu didapati tewas.
Pihak sekolah langsung berupaya untuk menutupi kasus tersebut.
Agar reputasi sekolah sebagai sekolah elit tidak hancur.
Carl selaku pemilik yayasan berusaha menyembunyikan keburukan sekolah dari pandangan negatif dunia luar.
Sementara itu Sarah, seorang pengawas dunia pendidikan.
Yang sedang berjuang untuk pemotongan dana pendidikan di sekolah negeri.
Berusaha menginvestigasi apa yang terjadi di dalam sekolah SMA tersebut.
Konflik semakin memanas dengan adanya seorang siswa bermasalah di SMA negeri.
Ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan dan video seksual seorang siswa elit yang tersebar di media sosial.
Sarah yang dipecat dari pekerjaannya harus membantu para siswa korban perundungan.
Melawan ketidakadilan dan memperjuangkan mereka untuk bersekolah.
Aman. Akankah Sarah berhasil dengan misinya? Apa
Apakah dominasi geng zebra berhasil diredam dan dibongkar?
Serial A Class Apart bisa disaksikan dengan berlangganan Mola.